Kita tergabung dengan produser lapangan Arven Kennedy di RSUD Sungai Bahar, Jambi.
Arven, kalau bisa Anda ceritakan bagaimana suasana di rumah sakit saat ini.
Apakah Anda melihat masih ada anggota keluarga?
Ataupun juga masyarakat yang berkumpul di sana menantikan proses ekshumasi.
Silahkan dengan laporan Anda.
Dalam proses berlangsungnya otopsi ulang.
Sudah 1 jam lebih.
Pihak keluarga berada di dalam ruangan yang sudah disiapkan.
Sementara keluarga lain.
Keluarga dekat, keluarga jauh.
Berkumpul di sekitar rumah sakit.
IGD Rumah Sakit Sungai Bahar.
Tampak di belakang saya juga.
Rombongan Batak Bersatu yang selama ini membantu.
Penjagaan makam almarhum.
Kita berkumpul di sini.
Proses pelaksanaan otopsi.
Arven, kalau tadi Mardika mengatakan tidak.
Tidak ada anggota keluarga yang boleh menghadiri proses otopsi.
Lalu bagaimana reaksi mereka ketika mengetahui kesepakatan ini?
Dan bagaimana mereka menantikan di sana?
Apakah mereka menunggu di luar ruangan?
Sembari menantikan proses otopsi selama kurang lebih dari 2 jam.
Ataukah mereka memang diperbolehkan untuk mendapatkan informasi?
Selama proses berlangsung.
Almarhum juga.
Memang tidak ada yang langsung menyaksikan.
Tetapi mereka berada di satu ruangan yang.
Posisinya bersebelahan dengan ruangan otopsi.
Tidak masuk.
Karena sudah diwakilkan dengan.
Salah satu dokter sakit di Sungai Bahar.
Untuk pelaksanaan menyaksikan otopsi.
Sementara yang lain juga berada di.
Ini dan pihak kepolisian sudah mengimbau warga.
Untuk tidak datang ke sini.
Antusias warga lain.
Pada berdatangan untuk menyaksikan proses otopsi.
Walaupun hanya dari luar kamar jenazah.
Kalau Anda tadi sempat memberikan informasi.
Antusias warga cukup lumayan besar ya animonya.
Sehingga petugas pengamanan di situ berjaga cukup ketat.
Lalu bagaimana nanti seandainya proses otopsi sudah selesai?
Apakah jenazah akan disemayamkan dulu di RSUD Sungai Bahar?
Ataukah langsung dibawa pulang ke kawasan rumah tempat peristirahatan?
Ataupun langsung dimakamkan?
Informasi awal yang kami dapat.
Maksudnya setelah otopsi dilakukan nanti.
Jenazah akan dikebumikan.
Jadi pihak keluarga bersama-sama petugas.
Nanti akan sama-sama mengantar ke pemakaman.
Langsung 5 bulan, tidak lagi menunggu waktu.
Atau tidak lagi menunggu harus besok atau apa begitu.
Arven, kalau Anda bisa melihat bagaimana proses hari ini.
Terutama terkait dengan warga lain yang pastinya menjalani.
Pemeriksaan untuk kesehatan, aktivitas rumah sakit.
Terlepas dari adanya kegiatan otopsi ulang.
Ataukah memang masih bisa melakukan aktivitas seperti biasa di sana?
Ya, untuk warga yang akan berobat ke rumah sakit Bahar.
Mereka masih bisa berobat.
Yang rawat inap juga.
Tetapi mereka dibatasi.
Itu yang menjaga keluarga yang rawat.
Orang. Sementara jam besuk tidak diperbolehkan.
Selesainya otopsi untuk sementara waktu.
Jalan yang digunakan juga ini sistemnya buka tutup.
Sementara proses otopsi sedang berlangsung.
Warga yang berlalu lalang akan.
Tapi nanti saat selesai otopsi atau ambulan akan membawa jenazah.
Jalan akan ditutup sementara. Begitu, Yuda. Iya.
Arven, kalau tadi dikatakan ada tim yang cukup komprehensif.
Yang melibatkan 7 orang dokter forensik.
Baik itu dari TNI, Polri maupun dari sejumlah universitas.
Yang ada di Indonesia.
Lalu bagaimana dari pihak RSUD Sungai Bahar?
Apakah mereka juga turut dilibatkan dalam proses otopsi ulang pada hari ini?
Rumah Sakit Umum Daerah Sungai Bahar.
Ada sejumlah petugas yang dilibatkan untuk membantu.
Membantu di sini untuk membantu tim forensik.
Untuk mungkin membantu melengkapi perlengkapan peralatan yang kurang dari mereka.
Juga dari kemarin juga mereka sudah standby dan siaga.
Para petugas Rumah Sakit Umum Sungai Bahar.
Baik, Arven Kennedy, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Kami masih menantikan perkembangan untuk otopsi ulang.
Dari Rumah Sakit Sungai Bahar, kami nantikan perkembangan berikutnya.
Arven Kennedy melaporkan dari sana, selamat bertugas kembali.